Jejak itu menjadi selalu saya lihat dan beliau memiliki leadership yang baik.
Ya tadi kan saya sampaikan perbatasan, yang berkaitan dengan perbatasan.
Utamanya laut, bukan perbatasan daratan, perbatasan yang berkaitan dengan laut.
Ya, termasuk juga modernisasi alutsista kita yang berkaitan dengan laut, yang harus terus diperkuat.